Satu keluarga warga Kampung Gempol, Kelurahan Kunciran Induk, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten, hidup dalam kondisi memprihatinkan.
Mereka tinggal di gubuk sempit yang terhimpit pembangunan ruas tol Kunciran Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk kehidupan sehari-hari, keluarga ini hanya bergantung kepada bayaran sukarela dari keahlian mengobati penyakit.
Bersama enam orang anaknya, pasangan Muhammad Arashi Arifin dan Lastri hidup di gubuk kayu sejak 10 tahun silam.
Gubuk yang terhimpit pembangunan ruas tol Kunciran Bandara Suta ini berada di Kelurahan Kunciran Induk, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten.
Gubuk tentu jauh dari kondisi layak huni.
Begitu pula gubuk yang dihuni warga kampung.
Gempol ini. Kondisinya memprihatinkan.
Selain kotor, gubuk ini gelap karena tak memiliki penerangan.
Di dalam gubuk yang dihuni Arifin, istri, dan enam orang anaknya ini hanya terdapat satu tempat tidur.
Ya, tempat tidur itu mereka gunakan bersama-sama untuk beristirahat. Bocor, Bu, ya?
Untuk memenuhi kebutuhan hidup keluarga sehari-hari, Arifin hanya mengandalkan pendapatan dari keahliannya mengobati orang sakit.
Tinggal di sini dari tahun.
Ini dari awal emang tinggalnya di gubuk sepertinya atau gimana, Pak? Enggak, dari rumah. Terus? Mana?
enggak dari rumah

Kita diriin gubuk sama keluarga kita aja sendiri.
Yang lain udah pada Itu yang hancurin siapa, Pak?
Ya, katanya.
Juara malam tutup.
Lastri sang istri masih mengandalkan kayu bakar.
Untuk memasak makanan sehari-hari.
Mereka bahkan mengaku sempat mengonsumsi air comberan selama beberapa tahun karena tak mampu membeli air bersih.
Pejabat sementara Wali Kota Tangerang Muhammad Yusuf mengaku belum menerima laporan soal kondisi keluarga Arifin dari lurah ataupun camat setempat.
Saya belum baru dengar dari Anda nih.
Nanti saya cek dulu.
Nanti kan ada dinas sosial di sini, ada ini.
Nanti bersama dengan dinas terkait kita coba untuk atasi.
Kan gitu.
Arifin dan keluarga hanya bisa pasrah jika suatu saat nanti harus terusir dari tanah kelahirannya akibat pembangunan tol Kunciran Bandara Suta.
Meski demikian, ia masih berharap kepedulian pemerintah pada nasib orang kecil seperti dirinya.
Turnya CNN Indonesia.